Menjadi putra altar itu tanggung jawabnya besar. Pengabdian dan komitmennya juga besar.
Putra altar itu bukan hanya menjadi asisten saat Romo misa, tapi juga melayani Tuhan.
Kamu jadi ikut calon putra altar tahun ini kan?
Kamu juga bakalan jadi panutan buat anak-anak sekitar gereja.
Apa kalian masih merasa pantas menjadi panutan?
Bapakmu masih hidup.
Aku berpetualangan sendiri nyari papa.
Berpetualangan kayak Harry Potter.
Saya Johan, jodoh di tangan Tuhan.
Emangnya bapakmu itu mikirin kamu?